Seorang petugas Satpol PP ditusuk di bagian perut oleh pedagang kopi di Jalan MH Thamrin Menteng, Jakarta Pusat, Kamis pagi.
Peristiwa bermula ketika korban sedang berjaga agar pedagang tak melintas di Jalan MH Thamrin.
Melihat pedagang kopi keliling yang melawan arus dari arah Thamrin City menuju Hotel Pullman, korban mencoba menghalaunya agar kembali memutar arah.
Saat korban berupaya mengambil termos pelaku, aksi saling rebut membuat termos pecah.
Pelaku pun kalap dan mengambil gunting kemudian menusuk korban.
Video amatir yang merekam detik-detik petugas Satpol PP membekuk pelaku penusukan rekan mereka pun menjadi viral di media sosial.
Dalam video yang diunggah di akun @wargajakarta.id dan @merekamjakarta.id, terlihat dua orang petugas berupaya membekuk pelaku yang masih memegang gunting pasca penusukan.
Dibantu seorang pengemudi ojol, akhirnya pelaku bisa diamankan petugas dan langsung diserahkan ke polisi.
Menurut Kasatpol PP Provinsi DKI Jakarta, pelaku semula membawa alat penghancur es batu dan berhasil diambil korban.
Namun pelaku kembali mempersenjatai.
Mensenjatai diri dengan gunting hingga akhirnya terjadi penusukan.
Petugas ini sesungguhnya juga dalam posisi mengingatkan.
Bukan sedang dalam posisi penindakan.
Tiba-tiba yang bersangkutan melakukan penyerangan.
Usai dibawa ke Polsek Metro Menteng, pelaku mengaku ia hanya ingin melintas, bukan berdagang di wilayah itu.
Ia pun tersulut.
Termosnya terjatuh dan.
Untuk menusuk korban.
Sementara ini masih kita dalami.
Intinya mungkin ada salah paham ya.
Antara petugas dengan pedagang yang diarahkan untuk tidak berjualan di situ.
Pedagang kopi ini terancam pasal tentang penganiayaan.
Dengan ancaman hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Sementara anggota Satpol PP yang menjadi korban
Masih menjalani perawatan di rumah sakit.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta.